Kita akan langsung menuju ke kediaman Susilo Bambang Yudhoyono di kawasan Kuningan, Jakarta Selatan.
Kemudian membahas penyusunan tim sukses kampanye presiden.
Kemudian tema-tema kampanye, narasi, dan rencana-rencana yang akan datang.
Saya kira intinya itu, dan beliau menjelaskan tentunya langkah-langkah yang harus seimbang.
Antara perjuangan di pemilihan presiden, karena memang ini serentak.
Partai-partai juga harus berjuang untuk.
Legislatif dan tentunya keberhasilan suatu pemerintahan di eksekutif tentunya ditentukan juga oleh.
Dukungan legislatif yang kuat.
Jadi saya kira ini yang kita harus cari sinerginya dan kita alhamdulillah sudah mendapat suatu gambaran.
Bagaimana kita akan melangkah ke depan.
Saya kira intinya itu, ya, kita fokus tentunya selalu kita sepakat kembali.
Bahwa fokus kampanye kita adalah untuk mengutamakan kepentingan rakyat.
Terutama dalam situasi ekonomi yang seperti sekarang.
Dirasakan benar-benar beban rakyat, terutama rakyat kecil sangat berat.
Untuk itu kita akan fokus ke arah itu.
Saya sudah minta juga perkuatan dari para anggota Partai Demokrat.
Yang punya pengalaman di bidang ekonomi.
Yang punya pengalaman pemerintahan dan pengalaman pengelolaan ekonomi.
Untuk membantu tim pakar saya dan Pak Sandi.
Kita ingin benar-benar punya suatu tim.
Pakar yang sangat kuat di bidang pengelolaan ekonomi.
Karena ekonomi ini sekarang yang menjadi masalah bangsa kita.
Ekonomi ini sekarang sumber daripada segala ancaman kepada masa depan bangsa kita.
Saya kira ini yang harus benar-benar serius.
Lapangan kerja, harga-harga pangan.
Yang harus benar-benar diurus dengan baik.
Tentunya harga itu adalah akibat daripada produksi.
Kalau produksinya tidak ada, supply-nya tidak ada, harga pasti sangat tinggi.
Ya, ini hukum ekonomi yang paling dasar.
Supply-nya tidak ada.
Ya pasti demandnya naik, harganya sangat tinggi.
Kemudian lapangan kerja juga demikian.
Dengan mengalir kekayaan negara keluar.
Tidak ada kekuatan ekonomi di dalam negeri.
Sudah ada uang yang beredar.
Ini juga mengakibatkan lapangan kerja sangat susah.
Ini yang dirasakan oleh rakyat.
Saudara AHY keliling.
Saudara Sandiaga Uno keliling.
Tim kami baru saja pulang dari daerah-daerah.
Yang kami dapat dari rakyat di bawah seperti itu.
Harga telur sudah sangat tinggi.
Harga tempe sudah juga naik.
Ini makanan pokok rakyat kecil kita.
Ikan asin juga sangat tinggi.
Jadi ini tidak boleh dianggap remeh.
Juga energi kita dan sebagainya. Ini.
Untuk itu saya ingin kumpulkan otak-otak terbaik yang ada di kita.
Saya ingin kumpulkan menjadi tim pakar untuk memberi nasihat.
Langkah-langkah yang harus kita ambil.
Saya kira demikian dari saya.
Mungkin tambahan dari Pak Sandi.
Pak Haji mungkin mau nambahin.
Ada pertanyaan mungkin?
Pak Prabowo, gimana tanggapannya, Pak, atas Partai Demokrat yang punya strategi untuk 5 DPD-nya kemudian menetapkan untuk dukung Pak Jokowi, Pak? Apakah ini akan Udah jelas, udah beres.
Saya kira itu media yang ingin membesar-besarkan.
Sudah banyak klarifikasi.
pak pak pak
Yang lain.

Bapak bilang ada the brightest brain yang bagi Bapak cari, pakar-pakar yang bagus. Sudah ditemukan dan siapa saja, Pak?
Sudah beberapa menyatakan ingin membantu kami, Pak Kwik Kian Gie.
Walaupun beliau mengatakan beliau PDIP.
Tapi demi kepentingan negara beliau ingin menjadi salah satu penasihat saya.
Kita mikirin negara dan bangsa.
Kalau untuk negara dan bangsa kita tidak melihat partai.
Kita tidak melihat partai.
Jadi saya kira di situ adalah komitmen kami.
Beberapa lagi yang tentunya Anda tahu, di tempat kami ada Menteri Keuangan.
Ada mantan Menteri Keuangan 1, mantan Menteri Perekonomian 1, mantan Gubernur BI 2.
Jadi kita kumpulkan semua mereka-mereka yang berpengalaman.
Dan kita ingin juga merekrut nanti yang muda-muda, yang sekali lagi the best brains.
The best and the brightest, putra-putri bangsa yang terbaik.
Kita tidak memikirkan latar belakang, tidak memikirkan ras atau agama atau daerah mana.
Mana.
kita ingin kumpulkan mereka
Ingin mengumpulkan mereka.
Dan mereka kita minta untuk memikirkan demi negara dan bangsa.
Yang bukan kepentingan partai, kepentingan negara dan bangsa.
Contoh yang luar biasa, saya kira seorang seperti Kwik Kian Gie.
Menyatakan ingin menjadi penasihat saya, yang lain-lain juga.
Dalam waktu dekat mungkin kita akan umumkan.
Pak, tim pemenangan tim pakar itu apakah bergabung dalam tim pemenangan?
Nah, tim pemenangan ini kapan diumumkan?
Yang kedua, mohon izin Pak.
Hari ini.
Ramai berita bahwa yang tidak memilih Pak Jokowi itu masuk neraka gitu, Pak.
Ada tanggapan sedikit mungkin?
Yang tidak memilih Jokowi masuk neraka.
Aku masuk neraka dong.
Enggak, jadi saya kira apa yang
Soal tim pakar ini ada dua ya.
Ada tim pakar di tim kampanye.
Ada tim pakar yang khusus yang nanti.
Apa itu, katakanlah kita lihat ini orang-orang yang tidak akan kita libatkan dalam politik praktis.
Tapi demi hanya mikirin polisi.
Karena kita ingin kalau begitu kita dipilih.
Kita ingin benar-benar mengatasi dan menyelesaikan kesulitan-kesulitan bangsa.
Ya, itu yang kita inginkan.
Masalah korupsi juga kita akan kumpulkan ahli-ahli hukum, ahli yang terbaik untuk bangsa kita.
Posisi Mas AHY dalam tim ini apa?
Pak AHY bersama saya di Dewan Pembina.
Pak SBY, Pak.
SBY itu beliau minta jadi jurkam.
Karena di atas sudah. Ya.
Kalau Godfather itu agak di atas.
Yang penting you lihat kan aku datang ke sini terus.
Nggak usah tanya-tanya lagi.
Beliau itu mentor saya gitu ya.
Jadi bukan urusan partai saja ini urusan.
Ini urusan lama, puluhan tahun yang lalu.
Urusan Magelang ini ceritanya. Mengenai pergerakan mahasiswa.
Begini, saya juga sarankan ke semua.
Kita punya mekanisme politik.
Kita punya saluran politik.
Ya itu sesuai konstitusi kita.
Semua perubahan dan perbaikan kan.
Demokrasi dan berkonstitusi.
Jadi saya kira demikian ya.
Gak usah lah.
Kalau saran saya itu ya.
Kita tenang-tenang saja.
Tapi kita minta semua pihak juga harus tenang.
Harus sejuk gitu.
Ya, kalau ada aspirasi dari bawah.
Saya kira nggak usah dicurigai, ditakuti.
Mahasiswa itu masa depan bangsa. Ya.
Mereka itu adalah.
Yang akan gantikan kita semua.
Jadi ya harus dikasih saluran yang baik.
itu dari saya oke
apalagi udah malam
Terima kasih.
ini kan kalau bang hincas dulu bilang
Aku masih.

karena animenya memang tidak kebapaan
Pak, ini kan kalau Bang Hinca sebelumnya bilang satu kaki Demokrat di Pilpres, satu di Pileg. Gitu. Nah, beberapa kader di daerah mungkin tidak bisa mengkampanyekan Bapak karena animonya memang tidak ke Bapak. Nah, apakah Bapak sudah legowo kalau memang demi kepentingan Demokrat tidak?
Saya kira.
Itu kalau.
Kalau bahasa politik sekarang itu.
Itu digoreng. Ya terserah Anda lah mau goreng ke arah mana. Mau pedas, Goreng tipis.
Mau asem, mau ya kan, santai saja, ya kan udah. Mungkin terima kasih Pak Prabowo, Mas Sandi. Saya tambahkan ya. Tadi juga.
Pertanyaan dari Metro saya rasa di sini. Setiap partai punya kedaulatan. Demokrat juga punya.
Punya kedaulatan dan urusan internal biarkan kami yang akan membahasnya dengan baik sesuai.
Dengan mekanisme dan juga kelaziman yang berlaku di partai kami. Yang jelas tidak berubah sampai.
Dengan hari dan insya Allah sampai dengan akhir dari masa kampanye pemilu 2019 ini.
Partai Demokrat akan bersama-sama pasangan Pak Prabowo dan Bang Sandi untuk bisa.
Menyukseskan beliau, mengantar beliau-beliau ini menjadi pemimpin yang amanah, yang adil untuk kita semua.
Yang jelas, kalau ada yang berbicara dua kaki, dua kaki, ya memang harus berjalan.
Dua kaki, kalau satu pincang dong. Kaki kanan kita ingin yakin pilpres kita sukses menang.
Kaki kiri, pemilihan legislatif juga tidak boleh tinggalkan. Remember, 2019 adalah momentum yang
Berbeda karakter dibandingkan pemilu-pemilu sebelumnya. Oleh karena itu, ketika setiap warga
Negara, setiap voter masuk ke TPS, mereka akan menentukan pilihannya. Pilpres kita berharap.
Akan menentukan pilihan untuk Pak Prabowo dan Bang Sandi, dan pemilihan legislatif tentunya.
Para calon legislatif Demokrat juga akan terus berjuang. Saya yakin Gerindra.
Gerindra dan yang lainnya juga kan berjuang. Biarkan rakyat yang akan menentukan pilihan siapa yang
Akan duduk sebagai wakil rakyat DPR RI maupun DPRD provinsi kabupaten kota. Saya pikir itu.
Mudah-mudahan tidak usah terlalu panjang kita membicarakan urusan internal yang.
Ditabrak-tabrakan satu sama lain, nanti tidak produktif, sayang waktu kita terbatas.
Kita lebih banyak membicarakan apa yang dibutuhkan rakyat Indonesia hari ini.
untuk bertiga dulu
Foto bertiga dulu, bertiga. Oke, bertiga dulu, bertiga. Silakan. Nah, foto bertiga. Nah, tuh. Apa yang Anda lihat di KPU, Anda lihat juga sekarang. Dan Anda lihat sampai nanti selesai pemilu. Pak SBY-nya mana, Pak? Terima kasih, Pak Prabowo. Pak SBY mana, Pak?
Ya, baru saja kita mendengarkan.
Pernyataan pers dari calon presiden Prabowo Subianto yang baru saja berkunjung dan bertemu bersilaturahmi.
Ke kediaman Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono. Namun dalam konferensi pers yang
Baru saja Anda saksikan Prabowo Subianto yang didampingi oleh calon wakil presidennya Sandiaga.
Uno tidak ditemani oleh Ketua Umum Partai Demokrat SBY, tapi ditemani oleh Ketua Kogasma Partai.
Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono dan yang sudah ditegaskan oleh.
Prabowo Subianto akan duduk dalam jajaran Dewan Pembina Tim Kampanye Prabowo Sandi.